Aduh, Bu Haji senyumnya semengeringah banget, eh.
Iya dong. Besok pagi ayah mau ngebongkar kebohongan kehamilan palsunya si Rodie.
Babak yang kedua, episode yang kedua.
Semuanya tenang, tenang, ayo, ayo. Yang rapi, yang rapi, tolong, yang rapi. Yang benar, yang benar, yang benar posisinya.
Mak, kenapa jadi begini sih?
Sekarang saya sudah bawa dokter.
Tenang, tenang, tenang, Pak, tenang.
Tenang, Pak RW, tenang.
Santai, santai, santai.
Sebutin aja, Bari.
Apaan aja tuh Komnasnya tuh, Bari?
Yang pertama, Komnas HAM atas pelanggaran hak asasi manusia.
Yang kedua, kau.
HAM atas perempuan eksploitasi terhadap Hajah Rodiah.
Yang ketiga, Komnas HAM atas perlindungan anak.
Paham, Pak Haji?
Cerdas juga lu, Bari.
Apa hubungannya sama Komnas Anak?
Ini kan kagak ada hubungannya sama anak-anak.
Mali, lu jangan bego ya.
Di dalam rahimnya Haja Rodia tuh ada cabang bayi, lo tahu?
Calon anaknya dia.
Kalau dieksploitasi terhadap yang namanya kejahatan.
Itu namanya melanggar peraturan anak.
Jangan keluar masuk kuping kanan, keluar kuping kiri loh.
Makan duit aja mau lo.
Pak Sultoni, tolong keluarkan mereka dari rapat.
Saya tidak mau diintimidasi seperti ini.
Mereka juga warga kita.
Mereka juga berhak ikut rapat.
Baik, supaya masalah ini cepat kelar.
Dan Pak Haji Muhyiddin juga plong.
Hajah Rodiah itu harus diperiksa dengan dokter.
Yang saya rujuk.
Pak Haji Muhyiddin tinggal nunjuk rumah sakit mana.
Ke rumah sakit Polri juga boleh.
Bener tuh, Ji.
Sekalian divisum juga tuh ntar sama polisi tuh.
Di dalam visumnya tuh siapa tahu.
Di dalam jiwanya Pak Haji Muhyiddin ini.
Banyak sekali borok-borok yang perlu kita tahu.
Eh, percuma kalau divisum.
Abang gue tuh otaknya isinya.
Formalin sama borak.
Jadi awet banget bencinya sama Haji Sulam.
Udah siapin dokternya belum?
Iya, ntar juga gue siapin.
Sekalian cari dokter yang bisa amputasi kuping.
Karena sebentar lagi.
Ada orang yang bakal diamputasi kupingnya.
Untuk pemeriksaan ulang kehamilan Rodia.
Sudah disetujui oleh rapat nih.
Makanya Rom, cepetan cari tuh dokter.
Biar ketahuan tuh bohongnya si Rodia.
Kalau dia tuh kagak bisa hamil alias.
Umi sama Abah itu sadar gak sih?
Umi sama Abi tuh udah melangkah terlalu jauh.
Mendingan Abah minta maaf aja.
Daripada semuanya terlambat.
Terus Abah nyesel.
Eh Rum, Abah nggak bakal menyesal.
Dalam kamus Abah kagak ada menyesal.
Orang hatinya abang terbuat dari formalin.
Jadi walaupun salah.
Kagak pernah ngaku salah.
Siapa yang nyuruh lu kemari ya?
Gua gak bakalan kalah.
Nah, sekarang gini, Bang.
Abang beli kafie.
Itu yang dipakai.
Dulunya sama Yasser Arafat tuh, Bang.
Buat apa kapiah?
Kalau hilang sebelah.
Jadi nggak ketahuan.
Seneng lu, gue cedera kuping gua.
Bukannya belain abang.
Malah ngeledek lo.
Oh, tiap hari cari gara-gara.
Muhyiddin lu kasih hati.
Lu tuh sama dia tegas, saklek.
Apa si Ro tuh gak jadi korban bulan.
Kepalang tanggung, Mak.
Mendingan emang diamprokin aja.
Biar dia tahu sendiri dari dokter.
Kalau Roh tuh emang hamil.
Lo mau kan, Roh?
Diperiksa lagi sama dokter.
Terus ada warga buat nyaksiin.
Kalau memang itu jalan yang terbaik.
Selama apa yang Mpok lakuin itu benar.
Aduh, Bu Haji.
Senyumnya semengeringah banget, euy.
Kehamilan palsunya si Rodie.
Babak yang kedua.
Episode yang kedua.
Tenang, tenang, ayo, ayo. Yang rapi, yang rapi, tolong. Yang rapi. Yang benar, yang benar, yang benar posisinya.
Mak, kenapa jadi begini sih, Mak?
Sekarang saya sudah bawa dokter.
Dan mereka berdua adalah saksinya.
Ya, kami tunjuk sebagai saksi, Pak.
Ya udah masuk aja biar cepat.
Ini mau ke mana nih?
Yang boleh masuk cuman perempuan.
Laki-laki harus di sini.
Lu diem diem aja di sini.
Lagi pakai mau ikut masuk sekali.
Asal tahu aja.
Di sini dalam pengawasan.
gua masih padat
Ini saya bawa dokternya.
Dan dua saksi.
Keluarga kami siap kok.
Udah, silakan aja.
Mak, ditemenin, Mak.
Nggak tahu. Mak belum tahu hasilnya.
Silahkan dokter, umumkan hasil pemeriksaan medisnya.
Biar kita semua bisa mendengar sesama.
Bahwa Hajah Rodiah memang sudah berumur.
Tapi tidak hamil.
Justru sudah positif hamil, Pak.
Bahkan sudah masuk minggu ketiga.